Badan Pengawas Obat dan Makanan atau BPOM menarik izin edar 5 obat jenis sirop yang diduga mengandung cemaran etilen glikol dan dietilen glikol di atas ambang batas.
Mengutip rilis BPOM pada Kamis, BPOM melakukan sampling terhadap 39 batch dari 26 obat sirop yang diduga mengandung cemaran etilen glikol dan dietilen glikol berdasarkan kriteria sampling dan pengujian.
Obat adalah obat demam Termorex sirup, obat batuk dan flu Flurin DMP sirup, obat batuk dan flu Uni Baby Cough sirup, obat demam Uni Baby sirup, obat demam Uni Baby Drops.
Meski demikian, hasil uji cemaran dari etilen glikol belum dapat mendukung kesimpulan bahwa penggunaan obat sirop ini berkaitan dengan kejadian gagal ginjal akut, karena selain penggunaan obat masih ada beberapa faktor risiko lainnya.
Terhadap hasil uji 5 obat sirop dengan kandungan etilen glikol yang melebihi ambang batas aman, BPOM telah memerintahkan kepada industri farmasi pemilik izin edar untuk bisa melakukan penarikan obat sirop dari peredaran di seluruh Indonesia dan memusnahkan seluruh batch produk.